Aksi kawanan pencuri motor terekam CCTV.
Mereka bahkan nekat beraksi di saat suasana masih ramai pada Kamis malam.
Di sebuah rumah di Jalan AMD 10 Kreo, Kota Tangerang, Banten.
Tidak hanya satu unit, pelaku mencuri dua unit sepeda motor secara bergantian.
Diperkirakan mereka hanya membutuhkan waktu 15 menit untuk beraksi.
Dalam rekaman CCTV, pelaku sempat kesulitan mencuri salah satu sepeda motor.
Namun dengan menggunakan teknik khusus, akhirnya mereka berhasil mencurinya.
Pemilik rumah mengaku baru pulang dari rumah sakit dan langsung masuk ke dalam rumah untuk menjalankan ibadah.
Ia sempat mengunci pagar, namun lupa menggemboknya.
Atas kejadian pencurian ini, korban telah melaporkan ke Polsek Ciledug.
Dan kini tengah ditangani oleh pihak kepolisian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.